Jadi pewarnanya itu pakai tanaman mangrove. Kayak tadi ada tarum ya Bu, tarum putri malu, terus Bakau juga. Bakau.
Lalu sebenarnya kalau dari pedagang apa saja nih Pak?